Tumben kamu belum jemput aku. Nyata. Udah siap ke kampus? Yuk, langsung berangkat aja yuk. Enggak, kayaknya hari ini aku bolos.
Kalau aku jadi kamu juga pasti aku temenin mama aku.
Ya udah gak apa-apa.
Aku berangkat sama supir aja ya.
Nanti telepon aku ya.
Untung banget ya.
Nontalita sekarang pasti sedang kuliah.
Aku kangen sekali.
Gak mikir apa-apa.
Apa tadi gimana jadinya?
Kita udah punya banyak pelanggan sekarang.
Satu buat kamu motornya, satu buat
Terus kita beli mobil tuh ya kan.
Jadi kita masukin semua.
Buat kita antar-antar rotinya gimana?
Iya, ya boleh kayak gitu.
Jadi kalau ada orang yang mau pesen kayak tadi kan bisa ya.
Tadi ini pesanan orang itu.
Blok apa?
Aku antar dulu ya sebentar ya. Iya.
Tumben sendirian.
Kasian banget sih.
Pembokat lo mana tuh?
Yang kecentilan itu.
Apa ditinggalin juga?
Kasian banget sih.
Gak ada yang mau nemenin lo.
Ini kampus atau apa ya?
Salah tempat nih.
Ngurangin orang-orang jelek yang ada di kampus.
Kamu siap-siap di sini ya.
Ma, itu bukannya Satria,
Itu yang lagi bakar-bakar apa itu?
Oh, iya itu anak kita.
Ngapain sih dia?
Mulai sinting barangkali anak kita.
Papa, ini sanggul mama.
Kamu ini apa-apaan sih?
Mama tuh puyeng, tahu nggak?
Lihat ulah kamu tuh, ha?
Jadi selama ini kamu menghilang untuk jualan roti?
Kurang apa uang saku yang Mama kasih selama ini?
Ma, aku jelasin di rumah aja.
Sekarang Mama sama Papa pulang dulu aja.
Malah kamu yang nyuruh papa dan mama pulang.
Papa yang nyuruh kamu.
Kamu sekarang pulang.
Aku lagi coba jadi orang miskin, Pak.
Jadi pengen coba usaha dari bawah, Pak.
Kan aku selama ini kan dikasih fasilitas apa.
Hidupnya udah enak-enak banget gitu.
Jadi pengen coba dari bawah banget, Pak.
Ya, tapi yang realistis dong, Satria.
Kamu tuh anak pejabat.
Gimana kalau teman-teman arisan Mama lewat coba?
Kayaknya Satria bener juga.
Biar dia ngerasain hidup seperti ini.
Biar dia tahu arti kehidupan yang sebenarnya.
Kamu ternyata punya inisiatif yang bagus sekali.
Mau jadi tukang tomat kek.
Mau jadi tukang bakpia kayak terserah.
Mama udah capek banget. Itu siapa?
Aku familiar banget sama dia, Ma.
Oh iya, pembantunya Teddy, Pak.
Dia pembantunya Elga.
Terus mau ngapain di sini?
Ini bos aku, Pak.
Bos aku yang punya warung.
Apa nih, roti coklat apa roti? Kamu tuh apa?
enggak enggak pak
Aduh, maaf ini ya.
datang kembali ke sini ya
Bapak, Ibu, terima kasih banyak.
Untung aja otak gue cepet mikirnya.
Itu siapa, Sat?
Tadi mau beli roti, tapi nggak jadi.
Ada kiriman barang, Mas?
Oke, dari siapa nih?
Tolong ditandatangan, Mas.
Gak ada nama pengirimnya.
Nek, ada kiriman, Nek.
Dari penggemar rahasia.
Wah, Nenek punya penggemar rahasia loh.
Dikirimin bingkisan spesial.
Wah, pasti dari penggemar nenek.
Ih, pasti.
Nek.
apa sih nek
nah udah mulai lupa sama kakek nih
penggemar namat kayaknya
apaan sih nenek

kak ada suratnya kak
Serahin Mariska ke gue sekarang juga.
Kalau lo nggak serahin.
Semua orang di rumah lo akan gue buat kayak tikus ini.
Raka, nenek kenapa?
Tante, itu gara-gara itu.
Kotak itu loh, Tante.
Itu pasti orang gila, tau gak?
kak sini rumah lihat
nenek bangun nenek
Udah, Mama nggak usah mikirin.
Mama gak bisa kayak begini terus.
Enggak, Ma. Aku pasti akan melindungi Mama terus.
Nggak bisa seperti ini terus.
Mama nggak mau seperti ini terus.
Enggak, aku gak akan biarin Mama ke situ aja.
Aku gak bakal nyerahin mama kayak gitu aja.
Apa pun yang harus dikorbanin, aku berani korbanin.
Mbak, pesen, Mbak.
Mau pesan apa, Mas?
Sekarang jualan roti bakar, Mas, untuk bantu-bantu biaya saya.
Aku pesen dong satu.
Udah berapa hari?
Belum terlalu lama ya, Mas. Ini baru hari pertama kok.
Talita udah tahu belum ya ayah di sini?
Siapa itu yang kirim tikus?
Kurang ajar.
aku dibuang nek

Nenek.
Udah. Udah. Aduh.
nenek udah gak apa apa kan ya
nenek aku pamit ya
Aku tinggal ya.
Ya udah, nanti aku.
Kamu mau ketemu Cahaya nggak?
Kamu tahu ayah ada di mana?
Emang ayah ada di mana?
Pasti aku anterin deh.
Kamu gak boleh macam-macam.
Banyak sekali, Sat.
Ini kalau tiap hari begini nih.
Kita bisa beli rumah nih ya.
Ini semua tuh berkat kamu loh, Sat.
Kok aku, kita dong.
Kan kita yang kerja berdua.
Aku nggak tahu gimana harus berterima kasih sama kamu.
Caranya tuh gini.
Kamu mau aku tampar?
Bukan, bukan, bukan, bukan.
Ini loh, ini loh.
Mas Darwin waktu itu mau aku tampar.
Kamu mau aku tampar?
Kamu merem deh.
Jadi caranya tuh begini nih.
Udah merem ya.
Baik kok. Satrianya ke mana? Hah? Tadi nggak tahu.
Bagus deh kita bisa berduaan. Duduk, duduk.